Presiden Joko Widodo kembali irit bicara, Saudara, saat ditanyakan soal putusan MK terkait dengan sengketa Pilpres.
Sementara itu, salinan putusan sengketa Pilpres diserahkan ke KPU minimal 2 hari kerja setelah putusan dibacakan.
Sengketa Pilpres 2024 akhirnya sudah diputuskan oleh Mahkamah Konstitusi.
Hari ini, usai menggelar rapat musyawarah hakim, Mahkamah Konstitusi memutuskan menolak seluruh permohonan perselisihan hasil pemilu atau PHPU yang diajukan Anies Muhaimin dan Ganjar Mahfud. Serta bukti-bukti surat atau tulisan yang dianggap bahwa terhadap dalil-dalil.
Salinan putusan akan dikirim Mahkamah Konstitusi minimal 2 hari kerja setelah putusan dibacakan. Kecamatan Kertajaya Kecamatan Kertajaya.
Demikian putusan yang diucapkan oleh mahkamah pada hari ini untuk perkara nomor 1 dan nomor 2.
Untuk salinan putusan dapat akan dikirim oleh mahkamah.
Setelah putusan ini diucapkan atau selambat lambatnya 2 hari kerja setelah putusan ini diucapkan.
Soal putusan MK terkait sengketa Pilpres, Presiden Joko Widodo kembali irit bicara.
Jokowi kembali menegaskan putusan soal sengketa Pilpres merupakan wilayah MK dan bukan merupakan domain pemerintah.
Hari ini Pak ada putusan MK Pak, tanggapannya Pak? Putusan MK Pak, hari ini ada putusan MK.
Meski Mahkamah Konstitusi menolak permohonan seluruhnya yang diajukan Anies Muhaimin dan Ganjar Mahfud.
Namun, ada tiga hakim konstitusi yang menyatakan dissenting opinion atau pendapat berbeda.
Hakim konstitusi yang menyatakan dissenting opinion, yakni Hakim Saldi Isra, Enny Nurbaningsih, dan Arief Hidayat.
Tim Liputan Kompas TV.